Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Menteri Perdagangan Zulkifli Hasan mengatakan TikTok telah berkirim surat ke Kemendag.
Dalam surat itu TikTok akan mematuhi aturan yang dibuat pemerintah.
Hal tersebut disampaikan Mendak Zulkifli Hasan saat mengunjungi pusat grosis Cililitan, Jakarta Timur, Selasa siang.
Zulhas meminta TikTok memisahkan antara platform sosial media dengan e-commerce. Udah, oh itu udah kirim surat sama saya. Oh, udah kirim surat, patuh ikut kepada.